Lo udah pulang selamat.
Lagian soal tanah sama sawah warisan.
Alah, nggak sebanding sama lu, Gus.
Tumben amat nih emak so sweet.
Tapi Mak, masalahnya tuh bukan itu sekarang.
Masalahnya sekarang tuh justru Agus yang lagi pengen pacaran.
Agus lagi jatuh cinta.
Gimana pun caranya Agus harus bisa deketin cewek itu.
Dasar bocah aneh.
Mau ke pasar, ke sekolah, ke mall, S5.
Sapu selalu siap setiap saat.
Lo tuh ngapain sih ke sini lagi?
Di dalam rumah tuh ada bokap gue.
Kalau sekarang sih saya siap ngadepin papa kamu yang galak.
Mau lo tuh apaan lagi sih, Gus?
Ini nganterin koran kayak biasanya.
Maksud gue bukan itu.
Eh, tapi lo mau nganterin koran naik sapu terbang?
Pegangan kayak biasanya biar nggak jatuh.
Bu, jalan, Bu.
tidak bercontoh tanpa member
akhirnya udah terangin
Kurang ajar.
Bersamamu.
Sampai jumpa.